Kerja Kementerian Perdagangan tahun 2023 dengan resmi saya nyatakan dibuka.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan Rabu malam mengatakan penjualan minyak kita diprioritaskan di pasar tradisional. Terima kasih.
Selain itu, adanya larangan penjualan Minyakita di retail modern maupun marketplace.
Untuk mengatasi kelangkaan Minyakita khususnya memasuki bulan Ramadan.
Mendak mengklaim Minyakita terlalu sukses sehingga semua kalangan memburu produk tersebut.
Untuk itu pasokan minyak kita sudah ditambah dari 300 ribu ton menjadi 450 ribu ton.
Mendak juga mengimbau pasar tradisional menjual Minyakita tetap dengan harga sesuai kemasan.
Yakni Rp14.000 per liter.
Terlalu sukses, betul. Sehingga semua orang carinya minyak kita.
Padahal minyak kita itu kan untuk.
Ibu-ibu di pasar tradisional yang kemampuannya kurang.
Online-online minyak kita, yang nggak cukup minyaknya.
Oleh karena itu sekarang kita kembalikan ke pasar tradisional lagi.
Yang di marketplace kita take down, udah nggak boleh.
Sementara itu, menjelang Ramadan Disperindag Kota Blitar, Jawa Timur.
Menggelontorkan 1.000 liter lebih minyak kita murah kepada pedagang pasar tradisional Templek pada Rabu.
Para pedagang yang telah memesan melalui aplikasi Si Merah mendapatkan Minyakita sesuai pesanan.
Disperindag tidak membatasi jumlah pembelian Minyakita ini.
Sehingga para pedagang rata-rata mengambil dalam jumlah banyak untuk memenuhi kebutuhan pembeli.
Minyak kita yang didistribusikan ini harganya Rp12.600 per liter.
Untuk dijual sesuai harga eceran tertinggi, yakni Rp14.000 per liter.
Kegiatan ini digelar Disperindag Kota Blitar untuk menstabilkan harga Minyakita agar kembali ke harga eceran tertinggi.
Sebab kelangkaan minyak kita beberapa waktu lalu telah memicu kenaikan harga di pasaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.